Bahwa royalti musik ini adalah untuk semuanya, untuk pencipta, untuk penyanyi, musisi, hak terkait, ya, dan juga orang-orang yang mendengarkannya.
Jadi kita sama-sama istilahnya simbiosis mutualisme lah.
Dan saya berharap buat para pencipta, pemusik, ayo daftarkan ya lagu-lagu Anda.
Karena kami memang sedang mendata, Pusat Data Musik Indonesia sedang mendata.
Sehingga nanti jangan sampai Anda ternyata punya hak di situ, tapi Anda tidak mendapatkan apa-apa karena Anda tidak mendaftar.